Relawan Sahabat Ganjar di Surabaya menggelar festival musik hingga UMKM.
Bertajuk Ganjar Pranowo Festival.
Acara ini juga diharapkan bisa memajukan UMKM di daerah.
Relawan Sahabat Ganjar menggelar festival musik hingga UMKM.
Dengan tema Ganjar Pranowo Festival.
Yang dihadiri puluhan ribu masyarakat di Jawa Timur.
Ketua DPW Sahabat Ganjar Jawa Timur, Bambang Wahyuono mengatakan,
ganjar pranowo festival adalah festival yang dihadirkan
dan juga dijuluki sebagai bapak umkm
Ganjar dinilai dapat memajukan pelaku usaha kecil dan menengah.
Di masa pandemi.
Bambang mengakui kegiatan positif yang dilakukan ini.
Dapat mengurangi angka pengangguran, khususnya di Surabaya.
Ya, tentu selama ini kita lihat polisi Pak Ganjar di Jawa Tengah.
Itu sangat concern kepada UMKM dalam rangka mengembangkan.
Ekonomi secara umum.
Ada Lapak Ganjar, ada pembiayaan murah dan sebagainya.
Maka hari ini betul-betul kita apresiasi Pak Ganjar Pranowo.
Dalam rangka membina, memberdayakan UMKM.
Sehingga mudah-mudahan UMKM yang hadir di sini juga bisa merasakan itu.
Sementara itu, Ketua Umum DPP Sahabat Ganjar, Gus Nahib Sodik.
Menyampaikan antusias masyarakat Jawa Timur sangatlah tinggi.
Festival ini pun menjadi momen yang tepat untuk mensosialisasikan.
Realisasikan Ganjar Pranowo secara luas di Jawa Timur.
Jadi Ganjar Pranowo Festival ini guna untuk menghibur.
Terhadap masyarakat yang ada di Jawa Timur setelah redanya pandemi COVID.
Kemudian kami menggandeng UMKM dalam rangka untuk menggairahkan.
UMKM yang ada di Jawa Timur.
Terus kemudian dengan silaturahim ini kami nanti akan minta doa terhadap.
Masyarakat Jawa Timur.
Yuk sama-sama sahabat Ganjar untuk mendukung Pak Ganjar.
Ganjar Pranowo Festival tahun ini dimeriahkan sejumlah artis.
Di antaranya Orkes Melayu Adela, Cak Percil, Divarina Indra, dan Arlida Putri.